Saya... Reski. Saya butuh kamu. Saya butuh kamu.
Saya sering sekali aku ini sama seorang.
Yang ada di bayangan saya bukan tangan kamu.
Bukan tangan kamu, Rizky.
Siapa dia, Rizky?
Dia sangat penting untuk saya.
Dia sangat penting sekali untuk saya.
Sampai saya ingat dia.
Sampai saya ingat dia.
Kasih tahu saya.
Mungkin yang muncul diingatan dia adalah anaknya.
Kasihan bapak ini.
Rasanya aku nggak sanggup bohongin dia lebih lama lagi.
Kasih tahu saya.
Kasih tahu saya.
Bapak tenang dulu, Pak.
Saya akan cerita semuanya.
Saya butuh kamu.
Saya butuh kamu.
Siapa sebenarnya saya?
Apa kalian memang benar-benar keluarga saya?
Tolong jawab, Leni.
Tentu saja kami ini keluarga kamu.
Coba kamu pikir baik-baik.
Buat apa kamu kami bawa ke sini dan kami rawat?
Kalau kamu tidak ada hubungan keluarga dengan kita.
Tapi orang dalam ingatan saya tadi.
Saya mana tahu apa yang ada dalam ingatan kamu.
Tapi yang pasti kita kan bercerai sudah cukup lama.
Dan selama itu.
Saya dan Rizky sama sekali tidak pernah berhubungan dengan kalian.
tentang saya sendiri

tertaruh dalamimae papa

terlalu banyak ya
Rizky.
Kamu bicara apa sama orang itu?
Kamu mau memberitahu yang sebenarnya kan?
Aku gak tega, Ma.
Rizky, orang itu bukan siapa-siapa kita.
Dan kamu tahu nggak, kemarin Pak Prabu sempat datang ke rumah kita dan berpapasan dengan orang itu.
Dan sepertinya Pak Prabu kenal dengan orang itu.
Iya, walaupun Mama nggak yakin dan mungkin saja Pak Prabu salah orang.
Tapi kita tetap harus berhati-hati, terutama kamu, Rizky.
Kamu tahu kan kalau sampai Pak Prabu tahu masalah ini.

Kamu tahu sendiri akibatnya.
Tapi mama juga harus tahu, Ma.
Kalau mama terus-terus membohongin dia, kondisinya akan makin kacau, Ma.
Pikiran juga makin kacau.
Mama tega ngelakuin ini demi apa? Demi bisnis Mama.
Dan satu lagi, Ma.
Katanya mau ngasih tahu papa di mana.
Sampai sekarang nggak dikasih tahuin.
Bagaimana Mama bisa memberitahu kamu sesuatu, Rizky?
Kalau kamu sendiri tidak bisa menepati janji kamu sama Mama.
Sekarang kamu buktikan dulu sama mama kalau kamu bisa meyakinkan orang itu kalau dia adalah papa kandung kamu.
Baru Mama akan mempertemukan kamu dengan papa kamu.
Satu lagi, kamu harus janji sama mama, kamu gak boleh bilang apa-apa sama orang itu.
Nggak usah, Tante. Saya nggak lama-lama kok.
Tante, saya cuma pengen balikin ini.
Waktu itu saya pernah terluka.
Terus tante ngasih saya sapu tangan itu.
Ini kan cuma sapu tangan biasa.
Gak apa-apa, Tante.
Kan gak enak juga kalau sapu tangan itu terus-terusan di saya.
Maaf ya Tante, saya baru bisa balikin itu sekarang.
Di sapu tangan itu ada coretan.
Coretan itu ayah yang nulis.
Waktu ayah masih hidup, Tante.
Sebenarnya niat saya.
Pengen ngapus tulisan itu dulu sebelum ngasih ke tante.
Ini ada acara apaan ya?
Kok pakai acara peluk-peluk segala?
Mama. Zahira.
Mama.
Kamu udah pulang, Zahira?
Amira.
Sama perempuan gembel ini.
Cara berpelukannya seperti berpelukan.
Dengan anak sendiri.
Semua orang kalau ngelihat.
Pasti pendapatnya sama.
Kamu nggak.
Kenal sama perempuan gembel ini kok bisa akrab banget?
Sekarang malah dibelain.
Kamu pasti punya pikiran yang sama, ya kan?
Pasti kamu berpikir.
Kenapa mama kamu seperti itu ya?
Aku gak keberatan.
Karena aku tahu.
Amira itu orang yang baik.
Ya mungkin aja Mama simpati dengan keadaan Amira sekarang.
Lain di mulut, lain di hati.
Gak usah munafiklah kamu, Zahira.
pasti kamu belum cerita ya aini
Pasti kamu belum cerita ya Aini kepada Zahira.
Bahwa kamu punya hubungan masa lalu dengan bapaknya anak gelandangan ini.
Maksudnya apa, Ma?
Takut ya image jadi

Menganggap kalau mama kamu ini adalah perempuan.
Ternyata dia ini perempuan busuk, perempuan murahan.
Mama Malena, jangan pernah manggil Mama perempuan murahan.
Bukan perempuan murahan.
Kalau bukan perempuan murahan, jadi perempuan apa ya?
Masa mau menikah dengan papa kamu?
Tapi perasaan mama kamu tetap kepada laki-laki lain.
Dan laki-laki itu adalah ayah dari perempuan gelandangan ini.
Aini, Aini, aku sih nggak heran kalau kamu tuh cepet banget akrab sama perempuan ini.
Soalnya apa? Kamu itu sangat mencintai bapaknya dia, ya kan?
Apa jangan-jangan kamu itu lebih sayang kepada perempuan ini daripada kepada Zaira?
Eh Zaira, kamu tahu nggak?
Mama kamu ini menikah dengan papa itu karena apa?
Karena uang, karena harta.
Cukup, Kak, cukup.
Semua itu nggak benar.
Jadi saat kamu dilahirkan,
Kamu itu dilahirkan dengan sangat terpaksa dan tersiksa.
Enggak, jangan percaya, Za.
Apa itu benar, Ma?
Semua itu nggak benar, Zahira.
Mama ngelahirin aku karena terpaksa dan Mama sekarang menyesal, iya, Ma?
Enggak, Zahira jangan percaya.
Udah ngaku aja lah.